Digelar di Sasana Budaya Ganesha Bandung, Hijab Fest kali ini mengusung tema Women for Better World.
Diharapkan wanita muslimah bisa menjadi lebih baik untuk dunia dan juga akhiratnya.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya, gelaran Hijab Fest selalu menarik perhatian kaum hawa.
Berada di tengah-tengah berbagai baju muslim yang cantik-cantik ini tentunya menjadi surga tersendiri bagi para hijabers.
Dan perkembangan fashion hijab yang memang semakin pesat belakangan ini dengan model baru, gaya baru, warna baru, tentunya membuat para peminatnya tidak pernah bosan untuk berbelanja.
Sukses di gelaran perdananya pada 2012 lalu, jelang bulan Ramadan kali ini Hijab Fest 2017 kembali digelar.
Kalau hijab saya lihat grafiknya naik gitu dan bahkan yang baru-baru tuh bermunculan lebih banyak lagi.
Setiap tahunnya nambah sekitar 50 sampai 100 tenan baru.
Tapi saya nggak bisa mengakomodir semua karena kapasitas tempat.
Setidaknya ada 110 tenan hadir di sini, mulai dari beragam pakaian, kerudung, peralatan sholat, dan lainnya.
Ini kalau menurut aku yang lebih nyaman karena pemakainya semakin banyak, jadi dipakainya pun sehari-hari kan lebih nyaman.
Terus kayaknya lebih longgar-longgar, tetap main.
Pink, terus warna monokrom tetap ada, tetap favorit, tapi sekarang tuh kayak ada lebih berani lah dari pattern, main pattern.
Terus dari kerudung, kerudungnya udah mulai agak berwarna, tapi masih warnanya masih warna soft gitu.
Selain diisi dengan berbagai tenan fashion hijab, Hijab Fest kali ini juga dimeriahkan dengan kehadiran sejumlah bintang tamu.
Berbagai acara menarik seperti talk show, fashion show, dan kajian-kajian Islami.
Kayak bermanfaat banget buat kita sharing-sharingnya. Terus enaknya di sini tuh semua brand tuh ada di sini semua. Jadi sekali jalan udah dapet segala macam jadinya.
Hijab Fest 2017 ini berlangsung dari tanggal 4 Mei hingga 7 Mei 2017.
Rati Astriani, Bandung.